Selanjutnya masih tentang kasus hukum, tapi kali ini tentang kasus dugaan pembunuhan Brigadir Yosua.
Kuasa hukum terdakwa Richard Eliezer meragukan pengakuan Ricky Rizal yang bersaksi dalam persidangan yang berlangsung pada Senin pagi.
Pihaknya menilai banyak kebohongan yang disampaikan oleh Ricky Rizal selama persidangan berlangsung.
Kuasa hukum Richard Eliezer, Ronny Talapessy, mengatakan keterangan yang diberikan oleh Ricky Rizal bertentangan dengan keterangan yang telah disampaikan saksi-saksi sebelumnya.
Termasuk saksi dari Polres Metro Jakarta Selatan.
Roni dan timnya juga meragukan kesaksian yang diajukan, diberikan, disampaikan oleh Ricky Rizal terkait dengan skenario penembakan.
Dalam persidangan pada Senin, Ricky Rizal juga mencabut BAP terkait sarung tangan.
Kami melihat bahwa keterangan saudara Ricky Rizal ini lebih banyak bohongnya ya.
Berbelit-belit dan tidak terbuka.
Menyampaikan fakta sebenarnya.
Karena ini bertentangan dengan kesaksian yang sudah dihadirkan saksi-saksi sebelumnya.
Dari Polres Jakarta Selatan, kemudian dari Propam.
Tetapi di sini Saudara Ricky Rizal menyampaikan bahwa dia baru tahu si tembak-menembak skenario itu adalah ketika berada di Propam.
Ketika Ferdy Sambo nyampe jam 10 malam.
Padahal dari saksi yang sebelumnya sudah sampaikan bahwa mereka ini dibawa jam 7.30 malam.
Jam 8 malam.
Mereka makan, habis itu mereka langsung diperiksa secara terpisah ya.
Itu keanehan yang pertama.
Yang kedua, kami mencatat bahwa saudara Ricky Rizal ini mencabut BAP terkait dengan sarung tangan.
Nah, kami kan sudah menanyakan kan mengetahui atau tidak melihat.
Apa tidak mengetahui, tadi dia sampaikan dia tidak mengetahui.
Jadi ini sebenarnya aneh.
Ketika di BAP yang lainnya dia tidak mencabut, tetapi kenapa hanya BAP yang terkait sarung tangan?
Apakah ini untuk melindungi Ferdy Sambo?
Nah, tetapi kami melihat bahwa majelis hakim tentunya punya keyakinan.
Dan yang lain. Itu.